Saat ini BMP 3F sedang melakukan proses tembakan dengan senjata. Penubur pantai. Pada gelombang selanjutnya.
Dengan menggunakan dua unit kapal yang mengangkut dua pucuk howitzer 105 mm dari.
Resimen Artileri 1. Aduh, tetap ikat tembakan, ikat tembakan. Tembakan! Tembakan! Mayor Marinir Laili Nugraha di Pulau Damar.
Faktor keamanan. Utamakan faktor keamanan.
Pionir. Oke. Siap, Bu. Ya. Jangan.
Siap. Sekali lagi mohon utamakan.
Siap perang, Pak ya? Siap, Pak.
Mahasiswa. Terima kasih. Senyum. Iya.